Di tengah polemik revisi Peraturan Menteri Nomor 32 yang rencananya akan meluncur pada 1 April.
Taksi Bluebird meluncurkan fitur baru melalui aplikasi Gojek bernama Go Bluebird.
Peluncuran dihadiri oleh Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Direksi Bluebird, hingga pendiri Gojek Nadiem Makarim.
Peluncuran layanan Go Bluebird ini memudahkan masyarakat ketika memesan taksi Bluebird.
Melalui aplikasi Gojek, sekaligus menyatukan layanan konvensional dengan online.
Pertanyaannya adalah, dengan keunggulan Bluebird di titik sentral ekonomi seperti mal, perkantoran hingga bandara.
Ditambah kekuatan aplikasi online, bagaimana dengan nasib mitra GoCar atas nama pribadi?
Akankah mereka tersisih mengingat 18.000 taksi biru beroperasi di wilayah Jakarta?
Bagaimana melindungi mitra yang memang menyicil mobil.
GoCar gitu. Ini akan tersisihkan karena maintenance bengkel mereka akan kalah, outgun, outnumber.
Menurut saya sama sekali tidak, malah karena semakin banyak reliability daripada layanan GoCar tersebut.
Malah orang pada pindah ke GoCar.
Jadinya demand itu selalu di atasnya supply di mobil.
Jadi nggak ada competitive dynamic karena sekarang pengguna GoCar itu besarnya luar biasa.
Malah kita butuh lebih banyak mobil untuk mengakomodasi demand tersebut.
Anda bilang besar jumlahnya berapa?
Kalau dari pengguna aplikasi kita kan nggak ada bandingnya ya.